Dan terkait dengan maraknya atau hebohnya kasus predator seksual warga negara Indonesia yang berada di Manchester, Inggris.
Saat ini juga sudah bersama saya malam hari ini ada Cassandra Putranto, psikolog forensik.
Mbak Cassandra, selamat malam.
Kita melihat kasus yang terjadi di Manchester, Inggris ini, artinya kita analisa Anda dulu deh pertama kali.
Untuk seseorang artinya begini, dengan jumlah korban sebanyak itu dalam kurun waktu 2,5 tahun atau paling tidak 10 tahun terakhir.
Kemudian yang bersangkutan memiliki latar belakang pendidikan, kemudian juga kehidupan yang cukup dan sangat layak gitu.
Yang jelas kejahatan itu bisa dilakukan oleh siapa saja.
Yang memang punya niat dan punya kesempatan.
Itu udah jelas.
Yang pertama dia punya niat, yang kedua dia punya kesempatan.
Dalam hal ini kan ketika lingkungannya memang ada klub-klub, itu sudah kesempatan.
Ada support systemnya, support environment maksudnya.
Betul. Nah, kemudian ada niat, berarti memang ada kebutuhan dia untuk melakukan kejahatan tersebut.
Lalu kemudian ada potensi korban, nah akhirnya bisa terjadi. Nah.
Yang mungkin harus kita lihat juga adalah ternyata pada kasus ini terjadi kejahatan.
Berulang yang disebut sebagai serial rapist.
Kalau orang lain mungkin serial killer, ini serial rapist gitu.
Artinya dia melakukan kekerasan seksual terhadap para korban yang justru sebenarnya adalah heteroseksual.
Lalu berkali-kali, pada satu korban juga mungkin berkali-kali.
Tentu saja ada faktor-faktor yang mungkin menjadi latar belakang.
Nah, sayangnya untuk bisa menjawab itu harus ada pemeriksaan psikologis forensik terhadap
Yang bersangkutan nih gitu.
Nah, sekarang ini kan banyak juga di media udah beredar.
Padahal sebenarnya semua itu baru bisa kita ketahui dan baru bisa kita bahas apabila kita sudah melakukan pemeriksaan terhadap yang bersangkutan.
Nah, kemudian bahwa memang pada kasus-kasus kekerasan seksual.
Istilah memberlakukan untuk pengadilan tertutup itu juga adalah sesuatu yang sering kali dilakukan.
Pada sistem hukum di mana pun.
Nah, terutama dalam hal ini tadi karena alasannya untuk melindungi korban.
Dan juga mungkin masih ada kesempatan untuk praduga tak bersalah.
Sampai belum diputuskan bahwa seseorang itu bersalah.
Tentu masih dibatasi peran dari media dan lain sebagainya.
Oke, sampai dengan sejauh ini 48 korban.
Dan mungkin kemungkinan masih bisa bertambah jumlahnya seiring dengan nantinya ada pembuktian.
Dan segala macam gitu.
Anda melihat selama bertahun-tahun yang bersangkutan ini melakukan aksinya gitu.
Sistematis, terencana gitu.
Karena pada saat dia beraksi atau melancarkan aksinya.
Kan ada beberapa keterangan yang bersangkutan ini menggunakan semacam obat bius gitu segala.
Ya seperti itulah.
Ya, yang jelas memang karena ada niat itu tadi.
Karena ada kebutuhan.
Kebutuhan untuk memperoleh kepuasan itu tadi kan.
Jadi persoalannya adalah bahwa jumlah itu tadi juga harus dibuktikan dengan apakah korban-korban itu betul dan lain sebagainya.
Nah, persoalannya kan ada 190 orang.
Tapi kan yang mungkin baru teridentifikasi baru 48.
Ya, bisa jadi tetap akan ada kemungkinan.
Apalagi kita juga dengar bahwa para korban ini kan pasti tidak sadar.
Mereka juga baru tahu ketika dihubungi oleh polisi.
Mungkin selama ini juga mereka tidak menyadari gitu.
Nah, jadi kembali lagi kemungkinan untuk bertambahnya korban itu karena selesai dari proses identifikasi itu memungkinkan saja terjadi gitu.
Karena kan videonya tadi ada 1.500 kira-kira gitu.
Dan itu ribuan jam.
Bagaimana orang bisa mengidentifikasi para korban-korban tersebut dan apakah semuanya nanti akan dijadikan kasus bersama-sama?
Itu juga bisa menjadi satu.
Apakah ini juga masuk dalam kelainan atau gangguan kejiwaan dan segala macam?
Kita mungkin akan bahas, tapi kita akan break dulu ya Mbak Cassandra ya.
Kita masih akan kembali usai jeda berikut, tetap bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami sebelum kita lanjutkan dialog dengan Mbak Cassandra.
Saya akan ajak Anda dulu, kita akan lihat seperti apa komentar dari warganet di lini masa.
Karena satu hari belakangan lah ya.
Kurang lebih 24 jam terakhir timeline cukup penuh dengan hashtag atau tagar ini dan banyak mengundang rasa penasaran orang.
Saya akan buka, boleh saya buka dulu?
Yang pertama ini dari akun Sofyan M. Romoni.
Semoga dijauhkan dari teman yang perilakunya seperti Reinhard Sinaga.
Kemudian Meilani AMZ yang ngelakuin Reinhardt yang istighfar senegara.
Lalu berikutnya
Melta dari Reinhard Sinaga.
Kita tahu kalau orang yang kelihatannya mapan, duit banyak, kemudian terpandang sekolah sampai doktor, itu nggak menutup kemungkinan dia bisa jahat.
Itu tadi yang saya tanyakan pertama dengan Mbak Cassandra.
Kemudian dari Muh_26, setelah peristiwa Reinhard Sinaga yang viral di media-media internasional.
Jangan tersinggung ketika banyak orang-orang luar yang punya stigma negatif nih terhadap kita orang Indonesia.
Masih ada lagi.
Intinya kalau dari beberapa tadi ada yang bilang semoga dijauhkan dari teman yang perilakunya.
Karena kan kita nggak bisa menakar kan, artinya orang-orang yang seperti ini terlihat dari luar ya it looks normal gitu.
Bukan ancaman.
Kondisi psikologis yang memang akan sangat misterius ya.
Jadi bahwa profil psikologis itu tidak terlihat mata, tidak kasat mata.
Apa pun yang mungkin terjadi, apakah dia mungkin berasal dari kelompok ekonomi menengah ke atas.
Kemudian pendidikan dan lain sebagainya.
Kita tidak pernah tahu apa yang pernah terjadi pada seseorang kan.
Gitu. Jadi yang menjadi bagian dari proses perjalanan psikodinamika kepribadian dia sehingga akhirnya dia tergerak untuk menjadi pelaku kejahatan seperti ini.
Pasti ada satu pengalaman sosial seksual yang dia alami di masa lalu yang berkesan dan tinggal di dalam kepalanya sehingga akhirnya dia mau melakukan kekerasan itu.
Gitu. Itu kan itu kekerasan yang lebih.
Jadi bukan trauma, bukan trauma masa lalu.
Semua itu harus dibuktikan dalam sebuah
Pemeriksaan gitu ya.
Apa yang pernah, tapi yang saya bisa katakan adalah ada pengalaman.
Apakah pengalaman itu dialami?
Apakah dia nonton.
Entah pengalaman manis atau pahit. Betul.
Tapi yang jelas dari psikologi itu tidak terlihat.
Jadi kita bisa lihat seseorang satu keluarga kok nggak nyangka gitu ya.
Dari kasus yang mungkin saya juga terima, banyak orang tua terkaget-kaget karena ternyata anaknya punya perilaku yang menyimpang misalnya gitu.
Jadi dalam arti ternyata melakukan kekerasan atau pernah mengalami.
Ini justru semakin membuktikan bahwa apa yang didalami seseorang lalu kemudian mempengaruhi perilakunya itu tidak kelihatan gitu.
Tidak selalu mudah terlihat.
Apa yang disasar sebenarnya?
Ya, yang jelas pasti kalau kita lihat dengan jumlah yang begitu banyak, berarti kan ada kebutuhan seksual yang tinggi gitu.
Ya, kebutuhan yang tinggi, lalu kebutuhan untuk melakukan kekerasan, melakukan.
Mencapai kepuasan dengan cara orang berada di bawah tanpa sadar gitu.
Itu kan suatu kondisi yang khas sebenarnya.
Tetapi apa yang menyebabkan itu?
Itu yang harus diperiksa.
Untuk bisa mengetahui dan untuk bisa menjawab.
Gangguan kejiwaan, kelainan kejiwaan.
Tapi tentu saja harus bisa dijawab melalui pemeriksaan psikologis yang lengkap terhadap yang bersangkutan.
Tidak bisa hanya menduga-duga gitu.
Kita juga cukup harus waspada dengan lingkungan sekitar gitu.
Apakah kita bisa mendeteksi gitu?
Artinya kita punya pertahanan gitu.
Mungkin saja kan orang-orang seperti ini ada di sekitar kita.
Ryan Jombang dulu.
Ya walaupun Rian lebih apa ya?
Ada korban jiwa gitu.
Ini tidak ada korban jiwa gitu.
Belum ditemukan korban jiwa sampai dengan sekarang gitu.
Tapi artinya itu kan lekat dengan kehidupan kita.
Saya kira yang harus kita perhatikan pertama itu adalah bahwa kekerasan seksual bisa terjadi di mana saja.
Oleh orang yang mungkin kita tidak sangka dan bahwa mungkin dia ternyata adalah orang yang fun.
Ceria, menyenangkan, atau kelihatannya tidak berbahaya.
Itu bisa saja terjadi.
Jadi kekerasan seksual.
Nah, persoalannya adalah para korban ini juga akhirnya tutup mulut dan tidak berani bicara.
Apalagi terus kemudian di bawah pengaruh zat.
Yang jelas nih istilahnya date rape.
Substansi yang membuat seseorang ini seolah-olah berada di dalam hubungan kencan.
Tapi sebenarnya dia tidak sadar karena seluruh tubuhnya itu tidak bisa dikendalikan.
Otot-ototnya lemes semua.
Nah, ini debt trap ini sudah, kalau saya sering kali membawakannya.
Kita harus hati-hati, di Indonesia pun juga sudah mungkin sudah mulai digunakan gitu.
Berarti jadi harus menjadi perhatian kita semua, terutama para orang tua dan keluarga di Indonesia.
Untuk supaya juga memberikan ilmu ini kepada anak-anak.
Untuk berhati-hati bahwa dengan siapa pun mereka keluar rumah, bergaul, dan lain sebagainya.
Harus tetap menjaga kewaspadaan terhadap potensi-potensi bahaya seperti ini.
Baik dari kekerasan seksualnya, pengaruh zatnya, apalagi sampai ada kekerasan seksual.
Terakhir boleh mungkin kita berbicara dari sudut pandang korban.
Artinya korban 48 ini.
Yang mungkin sebagian besar pada akhirnya terkejut.
Dan.
Tidak menyangka bahwa ternyata dia dulu setahun, 2 tahun, 2,5 tahun yang lalu.
Ternyata dia menjadi korban kekerasan seksual.
Yang jelas karena ini juga pengaruh dari zatnya ya.
Zat GHB itu kan memang membuat seseorang benar-benar kehilangan kesadaran.
Lalu kemudian juga kehilangan kendali terhadap ototnya gitu.
Dan bahkan mungkin dia terbangun, dia tidak ingat apa pun gitu.
Jadi tentu akan terkaget-kaget suatu hari.
Pintunya diketok, dikatakan bahwa suatu hari yang lalu itu Anda pernah menjadi korban.
Itu pasti akan kaget karena tidak pernah merasa.
Tidak pernah tahu gitu.
Dan tentu saja itu menghancurkan kehidupan mereka.
Bahwa mengalami kekerasan seksual saja sudah sangat traumatik.
Apalagi kalau dilakukan dengan kekerasan.
Dilakukan dalam kondisi tidak sadar.
Dan kehilangan power terhadap itu.
Itu kan akhirnya betul-betul merusak trust.
Merusak kepercayaan terhadap kebaikan orang.
Ini kan menumbuhkan kecurigaan.
Orang ini juga yang agak saya khawatirkan gitu.
Jangan-jangan nanti orang jadi curiga terhadap.
Nanti dia seperti itu ya gitu.
Ada orang Asia nih.
Ada orang Indonesia nih. Ini.
ini berbahaya sebenarnya
dengan stigma stigma negatif itu
Akan muncul stigma-stigma seperti itu gitu.
Baik, terima kasih Mbak Cassandra.
Sayang sekali karena durasinya sangat terbatas.
Banyak yang masih bisa ditanyakan.
Tapi sekali lagi terima kasih.
Sudah berbagi informasi dengan kami malam hari ini.